Menghidupkan kembali pengamanan Swakarsa menjadi salah satu agenda calon Kapolri Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo.
Namun rencana ini menimbulkan polemik mengingat di era Orde Baru,
Pam Swakarsa pernah menjadi perpanjangan tangan pemerintah untuk mengamankan agenda-agenda politik penguasa.
Kami akan membahasnya bersama juru bicara Kompolnas Pungki Indarwati.
Dan juga nanti akan bergabung Direktur Amnesty International Indonesia Usman Hamid.
Selamat malam, saya ke Mbak Pungki terlebih dahulu sambil menunggu Bang Usman nanti bergabung.
Judul kami malam hari ini adalah Menerka Wujud Pam Swakarsa.
Karena memang sejak disampaikan pada saat fit and proper test hingga saat ini banyak kemudian polemik yang terjadi.
Gambarannya seperti apa sebenarnya Pam Swakarsa yang akan diwujudkan oleh Pak Listyo ini?
Terima kasih. Saya sebetulnya ingin meluruskan ya.
Jadi ada kesalahpahaman di sini.
Dalam memahami Pam Swakarsa 98 itu yang memang bentuknya paramiliter.
Dan waktu itu dibentuk oleh pemerintahan Orde Baru untuk mempertahankan kekuasaan Soeharto pada waktu itu.
Dengan pengamanan swakarsa.
Sebagaimana yang dimaksud oleh Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Nah, pengamanan swakarsa ini ada di pasal 3.
Di situ merupakan salah satu yang membantu fungsi kepolisian ya.
Karena kan pemegang fungsi kepolisian kan Polri.
Nah, kemudian karena Polri jumlahnya terbatas.
Kemudian perlu bantuan.
Nah, dibantu oleh ada tiga di situ di undang-undang itu.
Pertama adalah polisi khusus atau Polsus.
Misalnya teman-teman bisa lihat polsus di kereta api.
Kemudian polisi khusus kehutanan.
Kemudian ada polisi khusus BPOM dan sebagainya.
Nah, kemudian yang kedua ada PPNS.
Pegawai apa namanya penyidik pegawai negeri sipil.
Nah, di situ misalnya kaitannya dengan katakan kasus-kasus ketenagakerjaan.
Nah, yang ketiga adalah pengamanan swakarsa.
Nah, siapa yang dimaksud dengan pengamanan swakarsa?
Di sini adalah yang dimaksud adalah satpam ya.
Satuan pengamanan dan kemudian juga siskamling.
Sistem keamanan lingkungan.
Nah, aturannya ini kemudian ditindaklanjuti dengan peraturan Kapolri.
Karena berdasarkan Undang-Undang Polri tadi.
Aturan-aturan terkait dengan pengamanan swakarsa ini diatur oleh peraturan Kapolri.
Nah, untuk Satpam itu diatur di Peraturan Kapolri nomor 24 tahun 2000.
Dan untuk Siskamling itu 23 tahun 2007.
Nah, bedanya apa?
Kemudian pada tahun 2020 itu ada peraturan kepolisian Perpol nomor 4 tahun 2020.
Ini menyatukan tadi dua perkap tadi.
Tadinya kan beda-beda ya.
Kemudian disatukan sehingga aturan terkait dengan satpam dan kemudian siskamling itu disatukan menjadi satu perpol.
Kemudian ada.
Tambahan juga yang bisa membantu.
Tadi selain Satpam dan Siskamling juga ada local wisdom.
Kearifan lokal ini yang bisa membantu.
Misalnya pecalang di Bali seperti itu.
Dan aturannya aturan yang sangat rigid ya.
Kemudian juga ada PP-nya juga.
PP-nya kaitannya dengan pembinaan, pengawasan, koordinasi seperti itu.
Nah, ini diawasi oleh Polri dan juga kalau misalnya kaitannya dengan
Kalau satpam misalnya satpamnya di mana.
Di instansi, misalnya di instansi pemerintah atau satpam di perumahan atau lingkungan.
Itu koordinasinya antara Polri dengan instansi atau pimpinan lingkungan yang ada.
Jadi beda, Mbak, sebetulnya.
Jadi yang memang mesti harus dipahami oleh masyarakat, ini bukan satu hal yang baru gitu.
Jadi ini memang sudah ada.
ini memang sudah ada

Pak Listyo dalam fit and proper test menyatakan akan mengintegrasikan.
Lebih memantapkan peranan.
Itu maksudnya karena beliau kan programnya ini program transformasi Polri yang presisi ya.
Artinya Polri yang lebih dilengkapi dengan kemajuan teknologi.
Sehingga kaitannya tadi dengan pengamanan swakarsa bisa dilingkan misalnya.
Katakan di satu daerah gitu ya, satpam ini menjaga mal misalnya.
Nah, mall ini ada CCTV dan sebagainya.
Kemudian bisa diintegrasikan dengan command center yang dimiliki oleh Polres atau dimiliki oleh Polda macam.
Macamnya seperti itu, Mbak.
Kalau yang kami baca.
Mbak Pungki, saya ingin bertanya tentang Peraturan Kepolisian Negara Republik Indonesia Nomor 4.
Tadi sudah juga disebutkan oleh Mbak Pungki di pasal 2 di AIC-nya.
Meningkatkan PAM Swakarsa bertujuan untuk meningkatkan pembinaan penyelenggara dan kemampuan PAM Swakarsa.
Dalam mengemban fungsi kepolisian terbatas di lingkungan masing-masing.
Fungsi kepolisian yang dimaksudkan ini seperti apa ya, Mbak?
Fungsi kepolisian terbatas misalnya gini, Mbak.
Saya berikan contoh konkret ya.
Katakan misalnya di sebuah lingkungan ya.
Lingkungan pertokoan misalnya.
Nah, di lingkungan pertokoan itu maka ada satpam yang jaga.
Ada CCTV-nya misalnya.
Terus kemudian ternyata di pertokoan itu.
Ada yang nyuri misalnya.
Nah, Satpam bisa membantu polisi untuk langkah awal.
Katakan misalnya menangkap pencuri itu kemudian diserahkan ke polisi.
Modelnya seperti itu.
Artinya itu membantu polisi.
Katakan kan polisi kan nggak bisa jaga 24 jam misalnya untuk bisa kemudian langsung ke lokasi.
Nah, itu bisa dibantu oleh satpam.
Modelnya seperti itu, Mbak.
Jadi bukan satu hal yang apa tadi.
Mengambil alih fungsi kepolisian. Bergerak sendiri.
Terus kemudian melakukan tindakan-tindakan hukum sendiri nggak bisa.
Berarti kalau kemudian dikaitkan dengan dijadikan alat gebuk seperti zaman Orde Baru.
Tidak ke sana arahnya.
Kekhawatirannya seperti itu.
Artinya praktek satpam itu sendiri.
Sejak awal didirikan misalnya.
Ini memang Satpam kan didirikan tahun 80-an gitu ya.
Oleh Polri, jadi resmi dibentuk.
Kemudian sampai kemudian ada undang-undang Polri.
Undang-Undang Polri tahun 2002.
Itu reformasi Polri di situ ya, ditandai dengan undang-undang itu.
Sampai sekarang kita sendiri kan nggak pernah melihat.
Adanya penyalahgunaan fungsi satpam, kemudian fungsi siskamling.
Menjadi alat untuk menggebuk masyarakat.
Jadi kita semua sudah melihat buktinya.
Jadi jangan takut, jangan khawatir dan mohon maaf.
Jangan memelihara ketakutan di kepala atau hantu di kepala.
Seperti itu. Faktanya dengan ketakutannya berbeda.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan diskusi ini.
Saya akan bertanya karena tadi sudah disampaikan juga.
Kelompok-kelompok dari kearifan lokal seperti pecalang di Bali.
Kemudian ada lainnya, kelompok sadar keamanan dan ketertiban masyarakat.
Rupanya seperti apa? Usai jeda, usai jeda.
Mbak Pungki, kita jeda dulu. Kita jeda dulu.
Turun ke daerah dan melihat bentuk-bentuk bagaimana polisi melakukan harkamtibmas.
Nah, dalam melakukan Harkamtibmas itu
Polri ini ada Babin Kamtibmas ya.
Dan Babin Kamtibmas ini berada di bawah kekuasaan Polsek ya.
Bertanggung jawab pada Polsek dan Polsek juga bertanggung jawab pada Polres.
Di situ itu ada kelompok-kelompok yang diharapkan bisa membantu kepolisian.
Katakan misalnya ada informasi, oh rumahnya si A ini sedang mengalami apa.
Namanya musibah.
Katakan ada kebakaran.
Terus kemudian misalnya di tempat lain itu ada yang mengalami kecelakaan.
Nah, Kopdar ini ada kelompok yang apa namanya berkawan ya, berkawan.
Berada di bawah Polri ini bisa memberitahukan, bisa langsung menginformasikan kepada polisi setempat untuk segera melakukan tindakan-tindakan.
Katakan misalnya kalau ada kebakaran, kalau ada musibah-musibah yang lain.
Saya terakhir dapat informasi dari Kopdar misalnya di apa namanya di wilayah Padang ya, di Sumatera Barat.
Di situ ada seorang anak kecil yang menjadi anak tukang jual soto.
Kena ini apa namanya kuah soto panas.
Nah, itu terus kemudian si Kopdar ini cepat mengorganisir masyarakat lingkungannya untuk bisa membantu si anak ini untuk bisa segera dibawa ke rumah sakit.
Dan kalau misalnya ada yang berkenan untuk memberikan bantuan, sumbangan, itu bisa disampaikan.
Dan kemudian ada laporannya.
Model-model terorganisir seperti itu, Mbak.
Yang dimaksud dengan terorganisir.
Intinya adalah bagaimana caranya Harkamtibmas di wilayah itu bisa dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Baik, kita nanti akan detail.
Lebih lanjutkan lagi mengenai hal ini usai jeda.
Kita akan kembali sesaat lagi di CNN Indonesia News.
sampai jumpa lagi
Bersama kami.
tetap bersama kami
Anda masih bersama kami.
Sudah bergabung juga malam hari ini di Newscast Usman Hamid, Direktur Amnesty International Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Tadi saya sempat berbincang dengan Mbak Pungki mengenai
Swakarsa sudah dijelaskan secara detail. Kalau Bang Usman sendiri melihat apa kemudian kekhawatiran utama jika Pam Swakarsa dihidupkan kembali?
Ya, memang ini satu wacana yang mesti diperjelas, ya, mesti ditelaah.
Karena pernyataan dari Kapolri itu kan kalimatnya menghidupkan kembali Pam Swakarsa ketika digelar uji kepatutan dan kelayakan.
Artinya sesuatu yang memang tidak pernah hidup atau sudah mati dihidupkan kembali.
Nah, dalam pengertian itulah kemudian banyak penolakan dengan melihat alasan historis tentang pembentukan Pam Swakarsa tahun 98.
Nah, dan itu juga memunculkan pertanyaan ketika disanggah bahwa ini bukan hal yang baru karena sudah ada itu yang disebut Pam Swakarsa, misalnya Pam Satpam dan lain sebagainya.
Tentu kalau yang dimaksud itu kalimat menghidupkan kembali itu menjadi.
Saya kira yang mesti diperjelas.
Yang kedua, di kalangan para pemerhati hak asasi manusia juga melihat kecenderungan yang lebih besar tentang pembentukan misalnya komponen cadangan dan juga Pam Swakarsa ini.
Memang sekilas alasan yuridisnya dapat dimengerti.
Misalnya dalam undang-undang kepolisian kan memang diatur tentang legalitas pengaturan tentang bentuk-bentuk.
Tetapi yang perlu diperhatikan juga adalah undang undang ini tidak memberi wewenang kepada Polri untuk membentuk.
Tetapi mengatur, melakukan supervisi, melakukan koordinasi, dan lain sebagainya.
Yang kedua yang juga harus dilihat adalah kalau kita baca pasal 3, pasal 14, pasal 15 dalam Undang-Undang Polri itu kan sebenarnya.
Yang dimaksud itu adalah sesuatu yang datang.
Dengan kata lain, didasarkan pada apa yang digunakan kalimatnya di dalam Undang-Undang Polri itu adalah.
Bentuk-bentuk pengamanan swakarsa adalah suatu bentuk pengamanan yang diadakan atas kemauan, kesadaran, dan kepentingan masyarakat sendiri.
Yang kemudian memperoleh pengukuhan dari kepolisian negara Republik Indonesia.
Jadi kata kuncinya terletak pada kemauan, kesadaran, dan kepentingan masyarakat.
Karena itulah pendekatan pemolisian yang demokratis.
Di mana katan partisipatif dari bawah, bottom up participation itu menjadi lebih utama.
Dan bukan pada kemauan Polri atau inisiatif Polri, apalagi misalnya Polri gitu ya.
Yang lebih merefleksikan pendekatan instruktif daripada partisipatif.
Jadi pertanyaannya adalah apakah Kapolri ketika mengatakan menghidupkan kembali itu.
Karena ada permintaan dari masyarakat sehingga Kapolri merasa perlu mengukuhkan.
Sebagaimana yang dimaksud dengan undang-undang itu.
Nah, ini yang saya kira harus diperjelas.
Nah, juga dikatakan di dalam konteks penjelasan undang-undang kepolisian.
Bahwa bentuk-bentuk pengamanan itu juga sangat terbatas pada lingkungan kuasa tempat.
Ada istilah Belanda, territoir gebiet di situ disebut.
Yaitu meliputi lingkungan pemukiman, lingkungan kerja, lingkungan pendidikan.
Jadi hal-hal semacam ini yang saya kira tidak terjelaskan di dalam fit and proper test ini.
Kita coba tanya ke Mbak Pungki ya, Bang.
Saya bisa mengerti bahwa alasan yuridis itu pun juga masih problematik gitu sifatnya.
Ditambah dengan alasan yang sifatnya historis gitu ya tentang Swakarsa.
Ada sanggahan bahwa Pam Swakarsa itu kan dulu dibuat tanpa undang-undang.
Kalau yang sekarang kan undang-undang.
Yang dulu kan ormas.
Yang sekarang kan bukan.
Nah, kita harus ingat bahwa yang dulu juga dibuat dengan klaim adanya pembenaran hukum.
Melalui undang-undang mobilisasi dan demobilisasi.
Di mana negara merasa berwenang untuk membangun apa yang mereka sebut sebagai.
Kekuatan pertahanan dan keamanan dulu disatukan itu.
Yang diambil dari masyarakat.
Namanya itu Rakyat Terlatih, Pam Swakarsa, atau Wanra, Perlawanan Rakyat.
Undang-undangnya pun ada dulu.
Jadi kalau dikatakan yang dulu tidak ada undang-undangnya, saya kira perlu dipikirkan lagi.
Selain itu, di tahun itu juga dikenalkan undang-undang yang baru.
Bang Usman, tahan dulu di situ. Kita tanya dulu komentar dari Mbak Pungki bagaimana untuk
Membenarkan mobilisasi pengamanan sipil semacam itu.
Jadi saya kira dari alasan yuridis maupun dari alasan historis itu punya problem yang cukup serius.
Sehingga harus ditelaah secara matang kebijakan itu.
Sebelum kita lanjut ke sana, saya ke Mbak Pungki singkat dulu karena kita harus jeda kembali.
Menghidupkan kembali, maksud Pak Listyo saat itu menjawab dengan menghidupkan kembali ini bagaimana sebenarnya, Mbak?
Iya, ya kalau yang saya lihat dari paparan beliau ini peningkatan peran Pam Swakarsa.
Saya nggak tahu apa itu yang dimaksud dengan menghidupkan kembali.
Barangkali mungkin yang bisa menjelaskan Kadiv Humas.
Tapi yang saya lihat dari paparan beliau adalah peningkatan peran Pam Swakarsa.
Sehingga kalau kita melihat sebetulnya dikaitkan dengan program kerja dari Pak Listyo adalah transformasi menuju Polri yang presisi.
Maka peningkatan peran Pam Swakarsa itu tidak lagi peran-peran yang konvensional dalam artian yang tidak menggunakan teknologi yang canggih gitu ya.
Nah, kalau ini yang saya lihat kaitannya tadi dengan presisi itu peran itu juga nanti akan ditingkatkan dengan adanya.
Apa namanya, kaitan-kaitan atau tautan-tautan atau koordinasi-koordinasi dengan menggunakan teknologi 4.
Modelnya kan seperti itu. Kalau kita melihat dari apa yang dipaparkan oleh Pak Listyo, perbedaannya antara kebijakan Kapolri yang lama dengan
Kapolri yang baru kan heavy-nya heavy atau beratnya ini berat ke soal kemajuan teknologi.
Saya melihatnya seperti itu, Mbak. Jadi saya nggak mempermasalahkan atau nggak memperdebatkan terkait dengan tadi apa namanya dihidupkan kembali.
Kenapa dihidupkan kembali, orang sudah ada gitu ya. Tapi memang barangkali yang lebih tepat adalah peningkatan peran Pam Swakarsa seperti itu.
Baik, kita masih akan lanjutkan diskusi ini usai jeda, kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Saya ke Mas Usman lagi berbicara mengenai Pam Swakarsa untuk mengingatkan kembali pada saat itu 1998, mengapa ini kemudian menimbulkan trauma yang sangat mendalam?
Jelas menimbulkan trauma karena.
Pada saat itu.
Pengerahan atau mobilisasi pengamanan sipil dari masyarakat itu dilakukan untuk.
Membela kepentingan pemerintah yang berkuasa dan meredam gerakan mahasiswa dengan cara-cara yang penuh intimidasi.
harus diingat juga bahwa ketika itu baik tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan maupun tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan

usaha untuk menghidupkan mobilisasi pengamanan sipil ini sangat penting
Usaha untuk menghidupkan mobilisasi pengamanan sipil ini sangat kuat.
Bukan hanya di Jakarta dalam melawan gerakan mahasiswa, mengintimidasi atau bahkan menyerang kampus Atmajaya.
Tetapi juga menjadi milisi-milisi yang membela apa yang disebut mereka sebagai NKRI harga mati ketika itu di Timur.
Jadi membentuk misalnya pasukan-pasukan Aitara.
Dananya ini diperoleh ketika itu dana dari Bulog, 10 miliar dari total 40 miliar untuk pembentukan satuan-satuan pengamanan sipil semacam itu.
dan itu sangat berbahaya
Itu sangat berbahaya.
Karena ada beberapa letupan, bukan hanya di Timor yang akhirnya menuju satu pembumi hangusan gitu ya.
Masyarakat Timur diadu domba dengan antara yang pro integrasi dengan yang pro kemerdekaan.
Di Jakarta juga begitu.
Dihembuskan rumors yang sangat keras bahwa pemerintahan Habibie ketika itu yang diprotes oleh gerakan mahasiswa.
Adalah pemerintahan yang Islam yang datang oleh gerakan mahasiswa yang membawa misi Kristen.
E-commerce itu sangat kuat.
Dan ini ditulis oleh para sarjana.
dan ini ditulis oleh para sarnyaba
Kelompok-kelompok Islam itu dimobilisir untuk membela rezim dengan alasan agama.
Dan mahasiswa kami ketika itu di kampus mahasiswa dianggap sebagai kampus-kampus yang membawa.
Karena kami berkumpul di Atmajaya yang merupakan Universitas Katolik.
Padahal kami berkumpul di sana karena secara geografis dekat dengan gedung DPR.
pengalaman pribadi saya ketika itu banyak sekali selebaran jumatan ketika kami sholat jumat yang memetakan misalnya kampus kampus yang menjadi penggerak protes
Banyak sekali selebaran Jumatan ketika kami sholat Jumat yang memetakan misalnya kampus-kampus yang menjadi penggerak protes.
Seperti Atmajaya atau misalnya UKI atau misalnya Trisakti.
Itu merupakan kampus-kampus Kristen.
Padahal di Trisakti kami misalnya, itu rata-rata ketua senatnya ketua-ketua Rohis.
Saya sendiri di Fakultas Hukum Ketua Studi Pendalaman Islam.
Jurubicara dan Sekjen Presidium Universitas kami itu Ketua Rohis Universitas Trisakti.
Jadi.
Usaha pembelahan masyarakat.
Ini dilakukan bukan hanya dengan semacam naratif atau perang naratif seperti yang kita lihat di media sosial pada saat pemilu.
Tapi juga dengan menggunakan kekerasan.
Saya kira beberapa hari terakhir koran Tempo atau majalah Tempo juga memuat foto-foto di mana Pam Swakarsa ketika itu menggunakan atribut-atribut Islam.
Dengan ikat kepala la ilaha illallah, membawa bambu runcing.
Bambu runcing ini untuk memberi simbol seolah-olah mereka sedang membela negara seperti masa kemerdekaan.
Atau istilah apa pakaian gamis atau pakaian dengan ikat kepala la ilaha illallah itu untuk memberi kesan bahwa mereka sedang berjihad melawan gerakan mahasiswa.
Itu menimbulkan benturan di Cawang misalnya.
Bahkan anggota-anggota Pam Swakarsa itu terbunuh gitu.
Juga di Ketapang gitu.
Bahkan yang lebih parah sebenarnya di Ambon.
Terputus, saya ke Mbak Pungki.
Mbak Pungki, ada gangguan komunikasi dengan
ada gangguan komunikasi dengan mbak usman
Melihat narasi tadi yang disampaikan oleh Bang Usman, bagaimana pengalaman, karena Bang Usman juga menjadi bagian dari saksi sejarah pada saat Pam Swakarsa berlaku di tahun 98.
Bagaimana kemudian memberikan pencerahan kepada masyarakat sehingga memang betul diyakini bahwa Pam Swakarsa Jilid 2 ini berbeda dengan Pam Swakarsa di era Orde Baru?
Jangan dibilang jilid dua.
Ini pengamanan Swakarsa.
Nah, jadi beda memang apa yang dikira atau diduga oleh kawan-kawan aktivis hak asasi manusia terkait dengan pengamanan Swakarsa.
Kalau 98 tadi sudah saya jelaskan ya bahwa itu paramiliter.
Dan kalau pengamanan Swakarsa yang ini bagian dari sebetulnya reformasi Polri.
nah kalau kaitannya dengan paramiliter
nah kalau kaitannya dengan paramiliter
Kalau kaitannya dengan paramiliter.
Itu sebetulnya juga saya kan juga aktivis tahun-tahun 90-an ya.
Dan juga tahu bagaimana tindakan tindakan represif dari pemerintahan Orde Baru pada waktu itu.
Tentu saja kami tidak akan tinggal diam kalau misalnya tindakan tindakan yang seperti dulu itu akan dihidupkan lagi.
Ini kan tidak begitu.
Kompolnas akan menjaga itu ya, Mbak Pungki.
Kawan-kawan sebetulnya jangan khawatir.
Kalau misalnya masih ada keraguan-keraguan, saya sampaikan konkret saja.
Nanti setelah Pak Listyo dilantik barangkali mungkin bisa berkomunikasi duduk bersama dengan kawan-kawan.
Supaya bisa dijelaskan apa yang dimaksud dengan pengamanan swakarsa.
Pasti itu nanti yang dirujuk adalah Satpam dan Siskamling.
Karena itu yang diatur oleh Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Dan Undang-Undang 2002 itu ya, 2 tahun 2002 itu adalah undang-undang yang lahir setelah reformasi.
Dan merupakan bentuk dari reformasi kepolisian.
Bahkan kawan-kawan aktivis dulu juga ikut dalam menggodok Undang-Undang 2 tahun 2002 itu.
Seperti itu, Mbak Elvira.
Jadi Kompolnas akan menjaga itu ya, Mbak Pungki.
Mungkin media juga nanti diundang untuk berbincang lebih detail lagi mengenai Pam Swakarsa ini.
Mbak Pungki masih mendengar suara saya?
Baik, tampaknya komunikasi kita dengan Mbak Pungki juga mengalami gangguan.
Itu dia tadi perbincangan kami.
Kita membahas mengenai Pam Swakarsa yang kembali diwacanakan oleh calon Kapolri, Komjen Listyo.
Kita tunggu nanti bagaimana langkah konkretnya.
Bagaimana penerapan Pam Swakarsa yang akan dilaksanakan di era Pak calon Kapolri baru, Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo.